Ingat kan, Bang?
Yang senior itu, yang ngabarin aneh.
Ini, ane demen.
Antum mulai satir, mulai pintar.
Ane kasih ilmu dikit langsung antum amalin.
Yaudah, ane goyangin.
Wah, antum kagak bener nih.
Antum ngejebak aneh, eh? Durhaka antum sama senior. Belanja, Neng. Iya, Mak. Iya. Boy. Boy. Boy. Sekarang kan nih.
Gue nemenin lu benerin pompa nih. Ntar gantian.
Barusan aja mau aneh bawa ke tukang servis.
Itu antum bisa apa kagak ngebenerin.
Yang ada bukannya bener makin kusut, ruwet tuh pompa.
Jam gua emang begini, cuy.
Eh, antum, pesenan aneh mana?
Maaf, gue lupa.
Belum tua udah pelupa.
Itu gejala pikun antum.
Ane kagak lupa.
Semuanya inget tugas-tugasannya?
Gimana? Bisa diperbaiki?
Lagi proses ya?
Kamu ajak Tommy ke kandang ayam.
Kasih tahu semua aturannya bagaimana di sana ya.
Saya nggak mau kandang ayam temenin sama dia, Tat.
Gabuk ini ketua piket harian.
Dia yang bertanggung jawab.
Kan udah dibilangin dari kemarin.
Udah buruan ikut aneh.
Nggak pernah didengerin apa?
Harus dikasih tau berulang-ulang.
Faruk, Faruk.
Ya, Tat. Kamu temenin Apoy.
Sampai mesin pompa ini selesai.
Saya mau ke Mangkandar dulu.

Mang itu ya?
Emaknya Apoy kan, Maya?
capek banget juga nama
Lu masih waras kan?
Ya masih atuh, Mak. Masa saya sakit?
Agak aneh aja, bajunya santri tapi pakai tambulan begitu.
Terus sepatu. Terus lu benahin jaket bolong.
Ini namanya teh santri pangki, Mak.
Oh, jadi lu udah jadi temennya Apoy di santri?
Kemarin sih iya, Mak.
Tapi sekarang udah enggak.
Riweuh di pesantren mah terlalu banyak aturan.
Nggak betah saya.
Jangan begitu loh.
Namanya kalau ngumpul di pesantren tuh kan hidup mesti dirubah tuh.
Jadi lu mesti ikut aturan.
Kalau kagak mau ikut aturan, lu bisa jadi blangsak tau nggak lo? Oh.
Dia mah bawa nasi.
Buat Apoy?
Sampai magicomnya dibawa juga sih emak mah.
Emang gak berat gitu, Mak?
Kata tukang servis kagak bisa dibenerin.
Mak bawa ke sini.
Nih kalau Apo yang pegang nih langsung bener deh.
Oh, sugan teh ada nasinya sama lauknya.
Tadi mah saya udah ngiler, Mak.
Ini peyek nih ya. Peyek.
Kalau lo mau ambil duluan juga nggak apa-apa.
Boleh nih, Mak.
Lagi banyak nih.
Aduh, mana ya yang enak, Mak?
yang ini juga enak ya
Makan aja kan kagak habis semuanya.
Mesra amat nih.
Aduh, ini mah nggak good job kalau gini.
Ntar kalau ada hansip disuruh kawin, disuruh nikah paksa gimana? Ayo.
Ini namanya Apoy.
Celana sama pakaian butut lu gue balikin, oke?
Nih buat lo.
Itu temen lu ya?
Rada-rada dia mah orangnya tuh.
Baju saya jadi acak-acak.
Nih dirobekin sama dia.
Alif, ba, ta, sa.
Alif, ba, ta, Sa.
Bukan dajal, Om.
Tapi Dal.
Nih, kandang ayam yang harus ente rapin, dibersihin.
Hah? Maksud lu?
Gua sama bersihin nih kotorannya nih.
Iya, semuanya diberesin sama kotor-kotorannya.
Tuh tempatnya, tempat makanannya dicuci.
Kagak mau gua. Gua nggak mau berurusan sama kotoran.
Yang lain aja.
Yang lain ntar slow, masih banyak yang lain ya.
Sekarang ente bersihin nih nama kotor-kotorannya ya.
Semuanya terus disikat.
Maksud lu gua harus nyikat ini nih semuanya?
Iya, semuanya disikat.
Ogah, gua kagak mau bersihin ini.
Berani? Lu berani?
Mau ane laporin Ustaz Jainal.
Mau dikeluarin pondok pesantren?
Mau pulang ke rumah mau?
Nggak mau kan?
Iya, itu taruh situ aja.
Bawel banget sih lu.
Ngelawan santri senior.
Takut, eh. Ah.
Ayo.
Kalau kagak bisa jangan su-su.
Mentang-mentang ada Ustadz Jenal.
Biar dikate baik.
Panutan gitu ya.
Lu merepet aja dari tadi lu.
Ngemeng aja lu.
Berani amat antum nyuruh-nyuruh ana.
Ana mandorin antum di sini.
Aneh pengen lihat sugulan antum.
Gak ada reaksinya.
Aduh, berani lagi nyuruh-nyuruh ana eh.
Abang santri senior, maaf ya.
Aye bukan mau nyuruh-nyuruh abang santri senior.
Karena itu ibadah. Abang Sati sendiri.
Ini, ane demen antum mulai satir.
Ane kasih ilmu dikit langsung antum amalin.
Wah, antum kagak bener nih.
Antum ngejebak aneh.
Durhaka antum sama senior.
Maaf, abang santri senior.
Ayah lupa tadi ada kabel nempel ke bodi.
Jadi kena air.
Ya begitu deh.
Abang senior.
Lepasin dulu. Lepasin embernya. Kaki gua dulu.
Lepasin kaki gua. Kaki gua lepasin. Lepasin. Lawan sama senior ente. Sudah, berhenti berkelahi. Ayo lepasin.
Oh, lo. Lo. Itu ah.
Kau kekal.
Segala begini.
Sini.
kalian bersih bersih sana
Sampai jumpa.